Sekarang kita update perkembangan kasus COVID-19 di Indonesia.
Jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 masih terus bertambah.
Pemerintah mengumumkan tambahan 1.687 kasus baru di Indonesia.
Sehingga jika diakumulasi, total kasus positif corona menjadi 127.083 orang.
Kemenkes lewat situs satgascovid19.go.id juga mengumumkan penambahan 42 pasien positif COVID-19 yang meninggal dunia.
Sehingga saat ini totalnya menjadi 5.765 jiwa.
Di samping itu ada kabar baik yang datang dari semakin banyaknya pasien positif corona yang sembuh.
Hingga pukul 12 waktu Indonesia Barat diumumkan tambahan 1.284 pasien sembuh dan totalnya kini menjadi 82.236 orang.